Hari ini ribuan sopir angkutan kota seluruh Surabaya.
Berencana akan melakukan aksi mogok menolak keberadaan transportasi online.
Dan untuk mengantisipasi hal itu,
Pemerintah Kota Surabaya akan mengerahkan puluhan kendaraan operasional.
Untuk mengangkut para penumpang yang terlantar.
Aksi mogok sopir angkot di Surabaya.
Yang menolak keberadaan transportasi online.
Hari ini ditanggapi serius Pemkot Surabaya.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Memerintahkan sejumlah SKPD mengerahkan kendaraan operasionalnya.
Untuk mengangkut para penumpang terlantar.
Di sejumlah terminal dalam kota Surabaya.
Kendaraan operasional truk dan bus dari SKPD.
Akan dioperasikan sejak pukul 6 pagi.
Puluhan kendaraan operasional Pemkot Surabaya tersebut.
Akan disiapkan di beberapa titik.
Di antaranya Terminal Joyoboyo, Terminal Beratang,
Terminal Osowilangun.
Serta Terminal Purabaya.
Kendaraan operasional Pemkot Surabaya ini pun.
Akan mengangkut para penumpang secara gratis.
Alias tidak dipungut biaya.
Mengenai tuntutan para sopir angkot, Tri Risma hari ini.
Tidak bisa berbuat banyak.
Karena keberadaan transportasi online.
Telah diputuskan oleh Mahkamah Agung.
Saya juga bisa memahami teman-teman itu, apa namanya, teman-teman angkot itu.
Hidup enggan, mati tak mau sudah.
Karena itu kenapa kemudian
Mereka ini saya bisa memahami.
Mereka makan aja susah.
Rencananya seluruh sopir angkot di Surabaya.
Akan melakukan mogok operasi.
Dan berunjuk rasa di kantor pemerintahan Provinsi Jawa Timur.
Wahyu Pratama, Surabaya.